Sifat aslinya Naomi tuh kayak gimana. Gue inget. Gue udah pesenin buat lo. Kenapa sih nggak lo aja yang nganterin gue pulang? Kenapa sih lo jadi nggak sopan kayak gini, Riz? Padahal dulu tuh lo nggak kayak gini sama gue.
Lo tuh baik sama gue, Riz.
Gue gak salah denger.
Bukannya lo yang gak sopan.
Setelah apa yang lo udah lakuin ke gue.
Sekarang lo boleh aja perlakuin gue kayak gini.
Tapi gue pastiin lo akan takluk lagi di depan gue.
Apa pun yang terjadi.
Tujuan gue harus tercapai.
Ini kok jam segini belum pulang juga ya?
Penting banget apa ya?
Dia urusin cewek asongan sama ibunya.
Ke rumah si cewek asongan.
Pura-pura baik sama cewek asongan sama ibunya.
Kok lo ajak Tasya lagi sih?
Dia kan best friendnya Naomi sekarang.
Jadi gini, Mel.
Gue tuh sebenarnya lagi ada masalah banget.
Terus gue gak tahu harus minta tolong ke siapa lagi.
Gue juga gak mungkin cerita sama bokap nyokap gue.
Gue tuh udah.
Lo sendiri yang bikin.
Gue gak bisa bantu lo, Sya.
Tapi gue gak tahu harus ke mana lagi.
Sekali ini aja ya bantuin gue.
Ya kan lo lebih milih temenan sama Naomi.
Kenapa lo gak dateng aja ke rumahnya?
Terus jujur apa yang terjadi gitu.
Udah sekarang lo pulang aja.
Lo sendiri kan yang milih pergi.

Tapi kan.
Gue lagi butuh banget bantuan lo.
Mau gimana pun kan Tasya tetap teman kita.
Bagaimanapun kan Tasya tetap teman kita. Sorry ya, Van.
Kan dia bukan best friend gue lagi.
Jadi gue gak bisa bantu.
Sorry banget ya.
Semoga best friend baru lo bisa terima kesalahan.

Mobil yang udah dirusakin.
Gue jadi sedih deh sama persahabatan kita bertiga.
Dulu kan kita solid banget pas waktu di Trio Micin.
Yang bikin persahabatan kita hancur tuh bukan gue.
Gue yakin banget.
Gue tuh tahu sifat aslinya Naomi tuh kayak gimana.
Gue inget ya dulu.
Kalau misalnya gue ngelakuin hal kecil aja kesalahan.
Kok gue cuma tumpahin minuman sedikit doang disuruh ngepel seluruh tangga sih?
Jangan anggap ini hukuman ya.
Ini itu ngebuat anggota Cheers jadi lebih disiplin dan lebih tanggung jawab atas apa yang dia lakuin.
Perasaan gue gak pernah ngeliat deh.
Anak-anak cheers lainnya ngepel-ngepel kayak gini.
Lo bisa gak sih gak usah ngeluh?
Udah, fokus aja ngepel.
Sorry, gue jadi injek lagi deh.
Gak masalah kan kalau lo apel semua lagi sampai atas?
Gimana pun juga, gue harus nahan diri.
Masuk ke circle Naomi dan jadi sekeren Naomi adalah impian gue.
Gue gak boleh nyerah.
Ya, Naomi emang pinter banget sih mainin emosinya.
Kok Citra masih belum ngasih kabar soal pangeran ya?
Citra pasti tahu deh kalau gue khawatir banget sama pangeran.
Tapi kok dia gak ngabarin gue juga sih?
Put, kamu masih mikirin pangeran?
Ibu pikir ya, Put.
Sebaiknya kamu pindah dari kampus Bunga Bangsa.
Bu, aku mau tetap kuliah di Bunga Bangsa, Bu.
Sampai aku lulus, aku gak mau pindah atau keluar.
Supaya kamu bisa deket terus sama pangeran.
Ibu ingat banget kamu ngomong apa ke ibu.
Kamu nyangkal kan kalau kamu tuh jadian sama pangeran?
Tapi aneh kan?
Kamu pergi ke puncak sama pangeran.
Bahkan kalian berdua sama-sama naik paralayang.
Sekarang kamu jujur ke ibu.
Kamu nutupin kebohongan apa lagi sama pangeran?
Ah, maaf, maaf Bu, saya menyela. Lebih baik.
Maaf kalau saya menyela. Ya, oke.

soalnya melihat kondisinya putri